Kelas berapa ini lompat dari lantai?
4. Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Jenazah Rianti, siswi yang melompat dari lantai 4 SDN 06 Pagi Petukangan,
Rabu pagi dimakamkan di TPU Petukangan Utara, Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Seorang guru pingsan saat melihat jasad muridnya itu diturunkan ke liang kubur.
Rianti, siswi kelas 6 SD ini meninggal dunia akibat terjatuh dari lantai 4 sekolahnya pada Selasa pagi.
Korban sempat dirawat di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan, tetapi tidak tertolong.
Aroma dugaan korban alami perundungan pun berhembus dalam kasus ini.
Rabu siang, Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI, Sudin PPA Kota Jakarta Selatan.
Dan unit PPA Polres Metro Jakarta Selatan bertemu dengan pihak SDN 06 Petukangan Utara, Jakarta Selatan.
Untuk mengetahui kronologi kejadian tragis yang menimpa Rianti.
Juga akan memberikan trauma healing kepada guru, siswa, serta keluarga korban.
Sementara pasca kejadian seluruh siswa belajar dari rumah. 314 siswa akan kembali bersekolah pada Jumat.
Saat ini masih proses penyelidikan, kami dari KPAI mendukung itu dan terus akan mengawasi proses ini.
Itu tadi sudah komitmen pihak sekolah akan membantu semaksimal mungkin.
Ketinggian gedung, nah ini perlu kemudian menjadi perhatian.
Nanti untuk mengkaji bagaimana desain ketinggian dari sekolah yang aman dan nyaman buat anak.
Hingga saat ini terkait adanya dugaan korban bunuh diri akibat dirundung.
Polisi sudah memeriksa 4 saksi, yaitu 2 guru dan 2 teman sekelas korban.
Polisi pun menyita rekaman CCTV dan kursi yang sempat dinaiki korban sebelum ia terjatuh.
Kalau dari rekan siswa yang ada dari dalam, ya kan.
Kursi ini buat naik.
Ini kan ada pilar, pilarnya itu tinggi, jadi tidak bisa dia loncat pakai bangku itu.
Mungkin ya kan sedang di pilar itu rekannya mengira mengambil barang apa.
Terjatuh. Makanya dari depan sana kan yang videokan itu sudah dari bawah. Dia mudah.
Sebelumnya, dugaan perundungan yang menyebabkan korban nekat melompat mengemuka dari paman korban pada Selasa malam.
Namun tudingan itu langsung dibantah pelaksana tugas Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta,